Menawa aku ambisi, aku mesti tak tunggoni ning Jakarta tuh ya. Tak tongkrongi, kan ora.
Malah kene ngoyak sing demo coba, ha? Kualik.
Berarti dengan begitu pinangannya Pak Prabowo ditolak ya, Mas?
Aku kurang ngerti keputusannya Pak Prabowo seperti apa.
Ini bukan masalah menolak atau setuju. Saya nggak ngerti keputusannya Pak Prabowo seperti apa.
Ditunggu aja tuh Mas beritanya. Saya kan nggak tahu.
Mungkin besok Rabu saya juga akan dipanggil oleh DPP. Sudah janjian apa?
Sudah dihubungi Pak Hasto juga.
Saya akan melaporkan keadaan terkini dong.
Saya kan memang rutin laporan ke beliau, ya.
Surabaya.
Ya nanti kalau dipanggil pasti ditanya.
Ini gimana keadaan ini gimana gimana.
Tunggu aja besok Rabu.
Terkait TPN juga, Mas.
Mungkin juga.
Terkait TPN gimana, Pak Gibran?
Ya nanti sekalian hari Rabu ya.
Ya, kita laporkan semua ke pimpinan.
Termasuk kemarin datang ke Projo itu juga, Mas?
Termasuk kemarin datang ke Projo.
Oh, saya hanya mampir, tidak datang.
Kan acara dimulai.
Sebelum acara dimulai saya udah cabut dulu.
Saya hanya menyapa teman-teman.
Kan banyak yang Projo Solo juga.
Udah jauh-jauh nggak disapa kan ya mesake.
Di sana rakernasnya seperti apa saya kan kurang tahu.
Di tengah berbagai dinamika itu komunikasi dengan apa DPP masih lancar?
Kan terakhir juga kan Rakerda di Semarang.